Calon siswa baru di Madrasah Sanawiyah Muawanah, Kecamatan Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya terpaksa mendatangi sekolah.
Senin pagi. Ia mendatangi sekolah untuk memastikan status pendaftaran anaknya. Sebelumnya ia telah mendaftar melalui
Jalur penerimaan peserta didik baru secara daring. Namun karena sinyal internet.
Tidak stabil di rumahnya, maka ia khawatir pendaftaran anaknya gagal. Karena rumah saya itu di perkampungan ya, kendalanya mungkin sinyal yang kurang begitu bagus.
Diakui pihak sekolah, jalannya PPDB secara daring di daerah berbeda dengan di perkotaan.
Banyak kendala yang dihadapi orang tua siswa.
Seperti jaringan internet tidak merata.
Keterbatasan perangkat bagi warga ekonomi lemah.
Serta keterbatasan kemampuan pengoperasian teknologi yang rumit.
Untuk melayani PPDB daring, pihak sekolah menyewa aplikasi dari pihak lain.
Pihak madrasah kami sendiri, alhamdulillah.
Udah duluan dan menggunakan jasa daripada pembuatan software untuk PPDB tersebut.
Ya, sistemnya kita menyewa aplikasi tersebut untuk jangka waktu 3 bulan tersebut.
Mempermudah juga Pak mungkin ya.
Ya, itu untuk mempermudah, soalnya kalau yang kita buat sendiri mungkin
Banyak kendala yang akan kita hadapi.
Bagi orang tua yang masih merasa kesulitan dengan PPDB daring,
Petugas tetap melayani PPDB secara langsung di sekolah dengan menjalankan protokol kesehatan.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.